Tidak lama lagi Presiden Joko Widodo akan menggelar pernikahan putrinya Kahiyang Ayu pada November mendatang.
Rencananya pernikahan tersebut akan digelar selama 2 hari pada tanggal 8 dan 9 November 2017.
Pernyataan tersebut disampaikan oleh putra sulung Presiden Joko Widodo, Gibran Rakabuming Raka.
Yang ditunjuk sebagai juru bicara keluarga untuk pernikahan Kahiyang Ayu dengan Bobi Nasution.
Yang akan digelar selama 2 hari pada tanggal 8 dan 9 November.
Acara jumpa pers dilakukan di kediaman pribadi keluarga Joko Widodo di Sumber, Solo pada Minggu siang.
Dalam kesempatan tersebut hadir seluruh keluarga Jokowi.
Gibran mengungkapkan konsep pernikahan Kahiyang sama dengan pernikahannya 2 tahun yang lalu.
Yakni menggunakan adat Jawa.
Rencananya acara tersebut akan digelar di Gedung Graha Sababwana.
Minggu itu jelas tidak bisa. Jadi melangsungkan pernikahan di bulan November, tepatnya pada tanggal 8 November.
Jadi nanti acaranya di Solo di Gedung Graha Sabha.
Caranya simpel.

Hari Rabu.
Rabu, hari Selasanya.

Hari Rabu.
Pagi akad, terus setelah itu dilanjutkan.

Dan Catherine.
Konsep.
Omsetnya ya.
sehat dan pedih bagi peternakan mereka